Informasi berikutnya, mengendarai mobil ambulan dengan memakai pakaian hazmat tidaklah hal yang mudah.
Bagi Nur Isnaini Yuniarto atau Udin yang sudah bekerja sebagai supir ambulan di RSUP Persahabatan selama 11 tahun pun harus menahan rasa gerah dan pandangan menjadi terbatas saat bekerja.
Nur Isnaini Yuniarto atau Udin bekerja sebagai sopir ambulan di RSUP Persahabatan.
Tahun sudah ia menjalani profesinya ini.
Pria 39 tahun ini akrab dipanggil Udin oleh rekan-rekannya.
Awal-awal saya takut sekali karena virus ini yang saya dengarkan mematikan.
Tapi dengan dimodal.
Menggunakan APD level 3 dengan cara pemakaian yang diajarkan oleh atasan saya, oleh senior-senior saya.
Dan alhamdulillah saya berani maju untuk mengantar pasien, mendekatkan pasien.
Di awal-awal pandemi 4 bulan terakhir, 4 bulan pertama itu sangat khawatir.
Dan saya pun tidak berani pulang ke rumah untuk menemukan anak dan istri, orang tua.
4 bulan tuh saya tinggal di sini.
Di rumah sakit dan di hotel.
Lagi itu ada donatur disediakan hotel.
4 bulan pertama.
Dalam satu hari bekerja, Udin bisa memakai hazmat selama lebih dari 4 jam.
Mengendarai mobil ambulan.
Dengan memakai hazmat tidaklah mudah.
Rasa gerah, panas, dan pandangan terbatas menyulitkan Udin dalam bekerja.
Udin biasanya mengantar pasien COVID-19 menuju rumah sakit darurat Wisma Atlet.
Atau Rumah Sakit Penyakit Infeksi Sulianti Saroso.
Berembun kacamata itu penglihatan jadi agak berkurang.
Penglihatan kita itu. Itu resiko juga sih sebenarnya di jalan.
Karena kacamata kita berembun, apalagi malam gitu kan, penerangan kurang.
Ya dengan ketelitian atau dengan hati-hati.
Kita mengendarai ya, alhamdulillah sampai dengan selamat.
Belum pernah ada eksiden.
Selain melindungi dirinya dengan pakaian hazmat.
Udin juga sadar kewajibannya untuk mendekontaminasi mobil ambulan.
Usai digunakan untuk mengantar pasien COVID-19.
Udin selalu mendekontaminasi mobil yang ia kendarai.
Udin menggunakan cairan.
Rubista yang diusapnya ke seluruh bagian kabin belakang.
Bagi Udin, tak ada kata mundur untuk bekerja melayani pasien COVID-19.
Yang harus diantar ke rumah sakit rujukan.
Sama halnya dengan Amir, seorang petugas kebersihan rumah sakit.
Sadar kalau pekerjaannya berisiko terpapar COVID-19.
Akmal tak pantang menyerah.
Ia tetap bekerja membersihkan kawah rawat inap pasien COVID-19 dengan semangat.
Selama 2 jam sehari, Amir membersihkan kotoran.
Sisa makanan pasien, serta limbah medis dari ruang rawat pasien COVID-19.
Kita selalu disarankan untuk memakai APD.
Kemudian baru kita pergi ke zona merah.
Dan membersihkan semua kotoran yang ada di dalam.
Mengambil sampah seperti biasanya.
Dan membuangnya ke Sulo.
Rasanya itu ya panas, agak sesak gitu.
Yang pasti pekerjaan jadi lebih agak terasa gitu.
Jadi kita angkat tuh.
Sampah di tong sampahnya.
Kemudian kita ikat dengan kencang.
Kemudian kita taruh ke suluk.
Ya dari keluarga ya hati-hati gitu, jaga kesehatan.
Amir bersyukur selama ini tak pernah terinfeksi COVID-19.
Baginya, ia tetap ingin memberikan kenyamanan bagi pasien.
Ia juga tak keberatan turun tangan membantu pasien yang kesulitan.
Waktu itu sempat ketika masuk malam, pagi.
Saya baru masuk.
Tiba-tiba ada yang manggil pasiennya.
Ternyata di dalam udah terjatuh.
Cuman saya sendiri di situ.
Kemudian saya minta tolong sama orang, nggak ada.
Terus saya angkat sendiri ke bednya itu.
Dan itu terasa capek banget.
Sampai harus menggendong ke bed itu lagi.
Kemudian melapor, telepon ke pihak ini.
Yang di luar.
Untuk segera dibantu lebih lanjut lagi sama perawat.